Lah kemarin kan para pejabat, saya kan rakyat.
Yang soal ini Pak, Bapak kedatangan untuk silaturahmi biasa.
Silaturahmi, saya pengen foto sama anak cucu saya.
Tapi berarti Pak Rudi baru hari ini ya?
Lah kemarin kan para pejabat, saya kan rakyatnya.